Dua remaja di Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.
Menjadi korban pemerkosaan belasan pemuda yang tengah mabuk.
Iya, satu korban meninggal dunia.
Saat berusaha menyelamatkan diri dari para pelaku.
Dua remaja putri warga desa Tegalsari, Kabupaten Pemalang,
Diperkosa belasan pemuda.
Salah satu korban yang berusaha melarikan diri usai diperkosa.
Ditemukan warga meninggal dunia di sungai.
Kasus pemerkosaan ini terungkap berkat laporan korban selamat.
Ke pihak berwajib dan ditemukannya jasad salah satu korban.
Empat orang pelaku kini sudah ditangkap polisi.
Perbuatan itu dilakukan setelah para pelaku melakukan pesta minuman keras.
Salah satu pelaku mengaku sudah merencanakan kejahatan tersebut.
Sebelumnya minum minuman dulu enggak?
Siangnya itu, Pak.
Minum di mana, Mas?
Di warung apa di
Di depan rumah, Pak.
di rumah pak
Kejadian berawal ketika kedua korban dijemput oleh salah satu pelaku pada Kamis malam.
Pelaku ini merupakan kekasih salah satu korban.
Kedua korban sempat dibawa keliling kota hingga akhirnya dibawa ke sebuah gubuk di tengah sawah.
Di Desa Pedurungan, Kecamatan Taman.
Taufik. Taufik itu siapa?
Sudah kenal lama?
Terus dengan adanya musibah seperti ini, apa yang diharapkan Mbak terhadap para pelaku ini?
Hukuman apa yang diharapkan?
Pihak kepolisian saat ini terus melakukan pengejaran terhadap para pelaku yang masih buron.
Tindak pidana pemerkosaan.
Adapun TKP itu ada di tempat gubuk tengah sawah malam hari. Ya.
Untuk pelaku itu lebih dari kurang lebih 10 orang ya.
Identifikasi dari korban.
Itu pelaku kurang lebih berjumlah 12 orang.
Jadi satu korban digilir oleh mereka.
Korban saat ini didampingi tim psikolog untuk menghilangkan trauma.
Sedangkan jasad korban yang meninggal masih berada di RSUD Dr. Asari Pemalang untuk diotopsi.